Grafik perjalanan kereta api atau GAPK 2023 akan berlaku per 1 Juni 2022.
PT KAI Komuter atau dikenal KCI menambah perjalanan kereta rel listrik atau KRL Jabodetabek menjadi 1.133 per hari.
Selain menambah jumlah perjalanan KRL Jabodetabek, PT KCI juga mengungkap perubahan lainnya.
Yakni perpanjangan perjalanan seperti 16 perjalanan langsung dari Rangkas ke Stasiun Tanah Abang.
Lewat GAPK 2023, KCI juga meningkatkan perjalanan Commuter Line Cikarang menjadi 90-95 km per jam dan Commuter Line Tangerang.
Menurut VP Corporate Secretary KAI Komuter Anne Purba, GAPK 2023 dipengaruhi dengan adanya pengembangan prasarana yang dilakukan pemerintah.
Sehingga ada beberapa lintas yang waktu tunggunya jadi lebih cepat.
Selain itu, saat ini kereta bandara sudah dikelola oleh KAI Komuter dengan berganti nama menjadi Commuter Line Basuta.
Komuter Line Basuta juga akan menambah armadanya menjadi 56 rangkaian sehingga mempermudah masyarakat untuk bepergian ke bandara.
Ataupun masyarakat yang ingin transit di Stasiun Manggarai tetapi ingin menggunakan kereta bandara?
PK 2023 yang memang efektif pertanggal 1 Juni ini dipengaruhi dengan adanya pengembangan prasarana yang dilakukan oleh pemerintah.
Melalui Kementerian Perhubungan juga modernisasi dari persinyalan di lintas seperti Rangkas.
Sehingga ada beberapa lintas yang sudah bisa memperkecil headway-nya.
Dan kemudian di sini di 2023 ini KAI Commuter juga setelah melakukan pelayanan kereta bandara yang sebelumnya dilakukan oleh anak usaha KAI Railink.
Mulai tahun 2022 akhir sudah dikelola oleh KAI Commuter, sehingga hal yang menonjol di tahun 2023 ini bahwa kami mengutamakan konektivitas.